Mahasiswi bernama Yuni Karniati ini menangis mengetahui laptop miliknya dicuri di rumah kosnya di Makassar 22 Agustus lalu.
Dalam video yang viral di media sosial ini, ia menangis sambil mencurahkan kegelisahannya karena di dalam laptop yang dicuri.
Tersimpan data terkait revisi proposal yang tidak di-backup di perangkat lainnya.
Setelah melakukan penyidikan, tim opsnal Polsek Tamalanrea dapat mengungkap kasus dan membekuk tersangka pelaku.
Seorang perempuan berinisial D di rumahnya di Goa, Sulawesi Selatan, Kamis malam.
Tersangka ternyata rekan korban sekaligus teman satu kos.
Kepada polisi, wanita 22 tahun ini mengaku menyembunyikan dan menjual laptop korban kepada seseorang di Makassar.
Konfirmasi pada Sabtu malam, unit reskrim Polsek Tamalanrea menyebut.
Tersangka sempat menghantar korban melapor ke
Sementara di Bandung Barat, Jawa Barat,
Sebuah kantor pos yang berada di kawasan Raja Mandala.
Dibobol kawanan maling Sabtu dini hari.
Pelaku yang diduga berjumlah lebih dari satu orang terlebih dahulu menjebol atap bangunan.
Pelaku yang diduga beraksi saat kondisi kantor tengah sepi.
Kemudian merusak berangkas menggunakan gerinda dan menggasak uang 80 juta rupiah milik pensiunan ASN.
Yang rencananya akan dibagikan pada 6 September 2020.
Masih dari pelapor bahwa di brankas ada uang kurang lebih 80 juta.
Tapi kita lagi dicek.
Keambil semua tidak, gitu, karena agak sulit untuk mengambil dari brankas karena hanya masuk tangan bolongan tersebut.
Polisi kesulitan mengidentifikasi pelaku karena di lokasi pencurian tidak terpasang kamera CCTV.
Tim Liputan CNN Indonesia.